Kita ke informasi selanjutnya. Putri Sulung Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 GKR Mangkubumi menjadi sorotan pasca putusan Mahkamah Konstitusi yang memberi kesempatan perempuan untuk menjadi gubernur daerah istimewa Yogyakarta.
Berdasar Dauh Raja 2 tahun lalu, GKR Mangkubumi disinyalir kuat akan menggantikan posisi ayahnya sebagai raja yang otomatis menjadikannya gubernur DIY.
Namun, langkah ini ditentang adik-adik Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 karena bertentangan dengan Undang-Undang Keistimewaan yang menyiratkan pesan bahwa Raja Keraton Yogyakarta haruslah laki-laki.
Pasca putusan Mahkamah Konstitusi yang memberi peluang perempuan menjadi Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Putri Sulung Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menjadi sorotan.
Pasalnya, berdasar Dauh Raja 5.
Mei 2015 yang dikeluarkan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10, GKR Mangkubumi disinyalir akan menggantikan ayahnya menjadi raja.
Dan sesuai Undang-Undang Keistimewaan UUK DIY, Raja yang bertahta di Kasultanan Yogyakarta berhak menjadi gubernur DIY.
Namun, polemik muncul karena di Undang-Undang Keistimewaan DIY disebutkan gelar Raja Kasultanan menggunakan kata Khalifatullah yang dalam aturan Islam identik dengan laki-laki.
GKR Mangkubumi pun angkat bicara.
Wah, kalau untuk urusan polemik itu kan urusan kita ya di internal keraton gitu ya.
Tapi bagaimana kita lebih melihat gitu loh bahwa di pasal 18 ini tidak hanya kepentingan untuk saya gitu loh.
Tapi bagaimana ke depan, karena undang-undang ini kan untuk ratusan tahun kita bicara, gitu loh.
Mulai kemarin tanggal berapa itu, tanggal 31 sampai 200-500 tahun ke depan.
Nah, dilihatnya tuh ke sana, jangan yang saat ini gitu, tapi ke depan.
Sementara itu, adik-adik Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menghormati putusan MK tentang peluang perempuan menjadi gubernur DIY.
Menurut mereka, siapa yang menjadi gubernur adalah tergantung dari raja yang diangkat di lingkungan Keraton Kesultanan.
Dan adik-adik Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 tetap berpendapat bahwa Raja Kasultanan Yogyakarta harus laki-laki.
Saja, asal tetap gubernur itu kan sultan.
Dengan nama yang Ngarso Dalem Sampeyan Dalem.
Kanjeng Sinuwun Sultan Hamengkubuwono.
Ya itu dengan nama yang komplit itu.
Konflik Keraton Yogyakarta masih terus berlanjut.
Di tingkat elit Kesultanan.
Keraton Yogyakarta adalah satu-satunya kerajaan yang masih eksis dan keberadaannya diatur negara lewat undang-undang.
Sehingga masyarakat DIY berhak tahu siapa raja keraton selanjutnya.
Karena siapa pun raja yang dipilih oleh internal keraton akan menjadi pemimpin rakyat di daerah istimewa ini.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.